Sesuaikan dengan lokasi setempat ya. Apalagi untuk para WNI yang sedang berada di negeri orang.

Di wilayah Texas. Sudah berhubung bersama kami.

Nggak sih di Texas sana dibandingkan di Indonesia? Sekarang masuk spring atau musim semi, jadi subuhnya itu jam 6 kurang sedikit hari ini ya, kayak jam 5 lewat 50 hari ini. Lalu maghribnya hari ini jam 8 lewat 5 menit.
Tapi sebetulnya secara rasa itu beda jauh nggak sih? Apalagi tadi Mbak bilang ini lagi spring di sana.
Vibes-nya seperti apa perbedaan dengan Indonesia? Iya.
Oke, jadi saya kebetulan tinggal di San Antonio, Texas.
Dan kami punya banyak masjid kebetulan ya.
Budgetnya lumayan besar.
Jadi tiap malam itu 10 malam terakhir ini kebetulan ada sholat tahajud juga.
Jadi setelah tarawih lalu ada sholat tahajud.
Kebetulan ramai sekali masjid di San Antonio ini.
Oke, berarti ini dengan kalau terkait kondisi COVID-19 di sana sudah pelonggarannya udah benar-benar full gitu ya Mbak ya?
Sudah bisa melakukan ibadah.
Dengan normal lagi ya.
Ya, khususnya di Texas, pemakaian masker itu sudah optional dari tahun kemarin, akhir tahun kemarin.
Tapi di masjid ya, kebetulan masjid yang kami biasa datangi itu masih pakai masker sih.
Kayak imamnya dan yang ngasih ceramah dan beberapa jamaah masih pakai masker.
Artinya memang belum sepenuhnya begitu ya.
Nah, soal ibadah bersama begitu misalkan di masjid untuk sholat tarawih dan sholat-sholat lainnya.
Apakah kemudian sudah ada penyesuaian, misalkan safnya dirapatkan kembali atau yang sebelumnya ada pembatasan jumlah jemaah akhirnya sekarang diperbanyak?
Atau seperti apa di sana, Mbak Nizar?
Jadi kalau ada dua masjid besar ya.
Pertama, masjid yang biasa kami datangi ini.
Itu staffnya sudah rapat, sudah biasa.
Tapi ada satu masjid lagi yang memang safnya ini masih renggang-renggang.
Jadi silakan pilih nyamannya yang mana.
Nah, ini kalau kita lihat di video di sebelah Mbak Nizar ini tadi suasana berbuka puasa ya mungkin ya sama suami ya saat itu ya?
Iya, itu kebetulan kemarin. Jadi
Kami habis dari Asian store, toko Asia gitu.
Terus kebetulan nemu kelapa muda hijau.
Jadi ya udah sekalian buat buka puasa. Kebetulan kemarin suami masak ayam bakar, tapi ditaruh di oven jadi nggak jadi dibakar karena anginnya kenceng sekali kemarin.
Jadi ya udah, kemarin puasa kebetulan pakai kelapa muda.
Tapi kalau hidangan khasnya di sana pada saat Ramadan itu ada nggak sih, Mbak? Kalau di Indonesia kan.
Udah pasti takjilnya ada kolak dan lain sebagainya.
Mahal ya gorengan di sini sekarang.
Kalau di sana seperti apa, Mbak?
Jadi kalau Texas ini kan didominasi sama hidangan seperti barbecue gitu ya.
Namun masjid itu kebanyakan memang dari Middle East, dari India, dari Pakistan.

Untuk khasnya sendiri ya kebanyakan hidangan Middle East sendiri seperti kunafe, baklava, gitu.
Baik, ini saya tadi tertarik kalau Mbak bilang apa beli kelapa muda gitu, itu kan kalau saya lihat ekspresinya cukup cukup senang banget.
Kayaknya ini sangat merindukan begitu bagaimana kemudian makanan atau minuman Indonesia.
Nah, boleh tahu sudah berapa lama di sana, Mbak, dan seberapa kerinduan akan tanah air, apalagi Ramadan begitu?
Seperti apa Mbak Niza?
Oke, jadi sebenarnya saya pindah ke Amerika itu tahun 2009.
Tapi pertama kali pindah ke Washington State di Bremerton.
Jadi itu nggak terlalu jauh dari Seattle.
Jadi di barat Amerika.
Lalu kemudian kami pindah Jepang.
Lalu balik lagi ke Amerika, ke Washington.
Pindah ke Yunani.
Dan sekarang balik lagi ke Amerika di Texas.
Jadi kalau dihitung lamanya di Amerika.
Baru sebentar sih karena lebih sering pindah-pindah.
Kalau melanglang buananya dari 2009 berarti.
Lebih tepat begitu mungkin ya.
Kegiatan sehari harinya di sana apa tuh, Mbak?
Bisa diulang, sorry?
Kegiatan sehari-harinya di sana apakah mungkin dari Indonesia pindah ke sana karena bekerja kah?
Atau memang ikut sama suami?
Apa seperti apa?
Iya, ikut suami.
Kebetulan suami orang Amerika.
Kalau kegiatan saya sendiri, saya kebetulan kerja dari rumah.
Lalu kadang weekend saya ngelakuin fotografi.
Iya, jadi kebetulan ini udah musim wedding ya.
Jadi mungkin akan sedikit sibuk menjelang summer.
Sampai Desember.
Wah, tahu gitu tadi kita janjian dulu buat virtual photoshoot ya.
Sekalian. Jadi kita
Ada di sini difotoin sama Mbak Nizar.
Nah, ini artinya tadi Mbak bilang sudah banyak apa ya, kerjaan soal fotografi ini menunggu.
Nah, apakah artinya semua kegiatan ini akhirnya berangsur langsung normal lagi di sana sebetulnya, Mbak?
Iya, sebenarnya pas kita pindah dari Yunani balik ke Amerika bulan Oktober.
Saya itu udah langsung nerima photoshoot bulan Desember.
Jadi saya udah moto wedding bulan Desember dan itu tuh udah normal di pernikahan tersebut.
Udah nggak ada yang pakai masker segala macam.
Jadi memang kalau di Texas sendiri untuk pemakaian masker segala macam udah tidak diharuskan.
Tidak diwajibkan semenjak sekitar.
Summer tahun lalu kalau nggak salah ya.
Karena kami pindah ke sini Oktober dan itu udah nggak wajib lagi.
Oke, itu sudah menjadi opsional pakai masker dan lain-lain itu.
Apakah memang tingkat vaksinnya di sana sudah full begitu Mbak, termasuk booster?
Ya sebenarnya kalau vaksin sendiri sama lah di Indonesia, ada yang setuju, ada yang enggak.
Tapi memang untuk mendapatkan vaksin sangat mudah.
Begitu juga boosternya.
Saya sendiri belum booster nih untuk yang ketiga.
Jadi kepikiran nanti booster kalau misalnya balik ke Indonesia.
Tapi karena saya pikir belum necessary sekarang karena pun kerja dari rumah.
Jarang interaksi sama orang. Saya belum dapat booster.
Tapi untuk mendapatkan booster sendiri itu cukup mudah.
Oke, nah ini tadi sedikit disinggung kalau kembali ke Indonesia ingin booster.
Sepertinya kok ada hawa-hawa kerinduan gitu.
Nah, ini ada rencana nggak misalkan apakah Idul Fitri di Indonesia?
Atau jangan-jangan negara berikutnya adalah Indonesia nih untuk pindah bersama suami, seperti apa?
Biasanya saya mudik itu setahun sekali atau setahun dua kali.
Tapi semenjak COVID, jadi dari tahun 2020 ke sini tuh belum sama sekali belum mudik gitu.
Dan ya udah kangen banget sih.
Rencananya mungkin insya Allah tahun depan, we'll see ya.
Pas Ramadan tahun depan mungkin.
Oke, nah dengan banyaknya mungkin bisa dibilang komunitas Muslim begitu di sana cukup banyak.
Karena ada masjid-masjid besar juga tadi ya Mbak katakan ya.
Itu seperti apa toleransi beragama dan terutama pada saat bulan Ramadan ini, Mbak?
Jadi kalau di Amerika sendiri kan toleransi beragama itu memang diatur.
Dalam undang-undang memang bebas gitu untuk melakukan kegiatan agama apa.
Jadi kebetulan juga saya tinggal di kota besar di San Antonio.
Dan di sini lumayan bebas sih kita untuk mempraktekkan atau menjalankan ibadah kita sebagai muslim.
Tapi artinya segala ibadah itu berjalan dengan mudah begitu ya?
Walaupun misalkan dengan komunitas luar Indonesia, dengan komunitas yang tidak muslim begitu.
Betul. Ya, so far lancar, nggak ada kesulitan apa pun, nggak ada hambatan apa pun.
Oke, baik, terima kasih Mbak Nizar atas waktunya sudah ngobrol-ngobrol bersama CNN Indonesia Connected Ramadan.
Semoga puasanya lancar-lancar dan semoga ada kesempatan secepatnya untuk kembali ke Indonesia.
Amin. Sehat selalu, Mbak. Salam untuk suami.
Kasih juga.